Ya, masih mengenai kasus korupsi, Komisi Pemberantasan Korupsi menangkap tangan Bupati Cianjur dan beberapa pejabat setempat pada Rabu pagi.
Lagi-lagi OTT ya, penangkapan terkait adanya dugaan penerimaan dan pemotongan dana alokasi khusus pendidikan di Kabupaten Cianjur tahun 2018. Tangkap tangan yang dilakukan KPK ini terkait adanya dugaan penerimaan dan pemotongan dana alokasi khusus pendidikan di Kabupaten Cianjur tahun 2018. Nah, terkait dengan
Sebesar 14,5% dari total dana 46,8 miliar rupiah. Dalam OTT ini, KPK menetapkan 4 tersangka, yakni Bupati Cianjur Irfan Rifano Muhtar, Kadis Pendidikan Kabupaten Cianjur Cecep Sobandi,
Kepala Bidang SMP Dinas Pendidikan Cianjur Rosidin, dan kakak ipar Bupati Tubagus Cepi Setiadi yang sampai saat ini statusnya masih buron.
Irfan merupakan kepala daerah ketiga di Jawa Barat yang berurusan dengan hukum di masa kepemimpinan Ridwan Kamil.
KPK sangat menyesalkan korupsi seperti ini terjadi di tengah keinginan kita semua untuk meningkatkan kualitas pendidikan masyarakat.
Apalagi pendidikan dasar di tingkat SD ataupun SMP.
Seperti ruang kelas.
Laboratorium, atau fasilitas yang lain justru dipangkas sejak awal.
Dipangkas sejak awal untuk kepentingan pihak-pihak tertentu.
Sementara Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengaku sedih dan prihatin dengan ditangkapnya kepala daerah di Jawa Barat, Bupati Cianjur Irfan Rifano Muchtar oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Gubernur yang akrab disapa Emil ini mengakui sudah melakukan berbagai cara untuk mencegah praktik korupsi di Jawa Barat.
Meski begitu, Emil mengaku tidak akan pernah.
Berhenti untuk terus mengingatkan para kepala daerah agar berfokus pada pelayanan masyarakat.
Jadi intinya mas, saya prihatin, saya sangat sedih.
Sudah berkali-kali di berbagai forum berkumpul dengan para kepala daerah, saya ingatkan tiga nilai tadi.
Integritas melayani profesional, kalau memang betul masih jebol juga, ya saya sangat prihatin lah.
Dan saya tidak akan berhenti untuk terus mengingatkan kira-kira.
Sementara itu, pasca tertangkapnya Bupati Cianjur dan beberapa orang pejabat di lingkungan Dinas Kabupaten Cianjur, Jawa Barat,
Suasana di kantor Dinas Pendidikan terlihat sepi.
Ruangan Kepala Dinas Cecep Sobandi di lantai 2 kantor tersebut dalam keadaan terkunci.
Sedangkan ruangan Kabid SMP Rosidin terlihat lampu dalam ruangannya masih menyala.
Beberapa ruangan kedua pejabat Disdik itu terkunci rapat.
Setelah Rabu pagi beberapa orang petugas membawa kunci ruangan tersebut.